Seperti inilah suasana keakraban puluhan anak-anak di Cirebon, Jawa Barat.
Saat mengikuti proses belajar yang dilakukan oleh komunitas Inspiration House.
Meski hanya menempati sebuah gedung Baperkam,
Mereka tetap bisa menerima materi yang disampaikan komunitas ini secara gratis.
Inspiration House merupakan sebuah komunitas yang berfokus.
Dalam memberikan pendidikan dan pemahaman kepada anak-anak mengenai pentingnya toleransi.
Dalam pertemuan yang dilakukan setiap hari Minggu,
Puluhan anak ini diberikan pemahaman mengenai pentingnya saling menghargai.
Dan menerima perbedaan serta menjaga rasa persatuan.
Anak-anak ini juga diajarkan bagaimana untuk mengamalkan nilai-nilai.
Yang terkandung dalam Pancasila.
Sejumlah orang tua yang mendampingi anaknya ini juga mengaku senang.
Dalam mengikuti belajar di komunitas tersebut.
Apa sih yang Sebagai contoh.
Buat di rumah.

Pada ngerti gitu cara gimana menghargai orang tua, membantu orang tua.
Sementara itu, anak-anak mengaku senang mengikuti belajar di komunitas tersebut.
Karena bisa mengetahui bagaimana cara untuk menghargai sesama.
Saya lebih bisa apa? Saya lebih bisa.

Apa makna-makna atau amalan-amalan Pancasila.
Apa aja sih amalan Pancasila yang harus diamalkan?
Seperti tidak membeda-bedakan teman.
Oh, gitu. Terus tidak apa?
Saling menghargai satu sama lain.
Ibunya bawa beras atau kesusahan harus ditolong.
saling membantu ya
terus apa lagi
kalau sekolah lagi beres beres harus sekali membantu

Komunitas Inspiration House ini berangkat dari rasa kepedulian.
Atas mulai munculnya intoleransi di tengah masyarakat.
Terutama di tengah memanasnya situasi politik di tanah air.
Urgent banget dan penting banget buat saya dan teman-teman.
Khususnya anak muda zaman sekarang gitu ya.
Kenapa harus anak-anak? Karena mereka lah yang akan menjadi generasi yang pertama.
Yang kedua, apa yang mereka tangkap itu akan tertanam terus.
Sampai mereka dewasa.
Ada dikaitkan dengan politik.
Harusnya agama dan politik harus dipisahkan.
Dan yang kedua adalah bagi saya Indonesia harusnya mengingat.
Bagaimana perjuangan para pejuang kita yang dahulu.
Untuk menyatukan dari Sabang sampai Merauke.
Materi toleransi ini diharapkan anak-anak yang menjadi generasi penerus bangsa ini.
Dapat hidup dengan harmonis meski berada di tengah segala keberagaman.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.